Siapa tuh, Gis?
Lex, itu kan si Otang.
Sekarang gue mau cek keadaan.
Bagaimana keadaan saat ini?
Apakah gue bisa balik?
Atau gue harus ke mana?
Ah, telepon siapa ya?
Karena kalau nelfon mama.
Mama pasti gak tahu.
Jadi lebih baik gue telpon.
Kamu ditangkap polisi?
Terus gimana keadaan sekarang?
Tapi polisi nggak bisa temuin bukti.
Kalau aku yang nyuruh.
Tapi kamu atau temen kamu yang ketangkep itu?
Gak bawa bawa nama aku juga kan, Lex?
Sedikit pun aku gak sebut nama kamu.
Mau kabarin mama.
Aduh, Adriana nih di mana ya?
Sampai sekarang kok gak ada kabar.
Beritanya nih anak hilang.
Bikin stres mamanya aja.
Mudah-mudahan ini Adriana.
Ya Allah, Adriana, Adriana.
Adriana, ya Allah sayang.
Kamu tuh di mana sih?
Mama gak usah kayak gitu dong.
Adriana baik baik aja, Ma.
Udah alhamdulillah nih mama sekarang bisa ngomong sama kamu.
Dari kemarin ditelepon gak bisa.
Terus dicoba lagi malah nggak aktif.
Kalau kamu hilang, Mama cari kamu di mana?
Ya udah deh, nanti aja di rumah Adriana ceritain ya, Maya.
Sekarang kayaknya nggak bisa deh, Ma.
Ya, Adriana OTW pulang ya, Ma.
Yaudah, sekarang buruan pulang.
Kalau nggak pulang, Mama cariin di kantor polisi.
Biarin aja mama yang pergi ya.
Siapa tuh, Gis?
Lex, itu kan si Otang.
tengah desember dua ribu enam belas
Ini pecah.
Tadi gue ketemu sama si Bella.
Dan dia tadi sama Gino.
Bukannya gue gak percaya atau gimana.
Tapi kok feeling gue.
Dia deketin lo itu cuma buat manfaatin lo deh.
Gue takutnya sih kayak gitu.
Tapi masalahnya Bella tuh care banget sama gue.
Dia emang cantik.
Jadi wajar aja lah kalau Bella banyak yang nyukain kan.
Gue udah telanjur sayang banget sama Bella.
Dan dalam rumus gue juga.
Gue gak bakal nyerah buat dapetin dia.
Tapi lo yakin banget emang, Ki?
Lu masalah juga baru kenal.
Ya, antara yakin gak yakin ya harus yakin lah.
Lagian juga si Bella pernah ngomong sama gue.
Kalau si Gino itu bukan tipenya dia.
Jadi aman-aman aja kan buat gue.
Si Oki kenapa kepedean kayak gini sih?
Susah banget ya didik.
Apa-apaan lu?
bawa ke pinggir gue
Gue lakuin sama dia. Gampang itu, Bi.
Ini teman kita, Willy. Dia sebenarnya dari pihak kita, dari.
Tapi sekarang dia di AJ.
Sengaja nggak keluar karena kita jadiin dia informan.
Gue salut sama lo, Lex.
Tingkat kelicikan lo itu.
Yaudah Willy, mendingan lo pergi aja.
Udah kan urusan kita.
Belum, Lex. Urusan gue belum selesai sampai di sini.
Gue harus tetap di sini dan pura-pura sakit.
Karena gue yakin banget, Otang gak akan tinggal diam.
Dia bakal hubungi Boy atau Haikal buat ngasih tahu tentang ini.
Lex, kalau gue tetap di sini dan pura-pura sakit.
Mereka gak akan curiga sama gue, Lex.
Dia makin terkesan sama pengorbanan yang gue lakuin buat dia.
Gue salut sama cara berpikir lo.
Ternyata lo cerdas juga.